Kita akan melihat mengenai statement terkait transportasi online.
Menyusul rencana diterapkannya Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 32 Tahun 2000.
Tentang penyelenggaraan angkutan orang dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Pada 1 April 2017, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menerbitkan peraturan gubernur.
Untuk mengatur regulasi angkutan berbasis online.
Pergub ini bakal mengatur operasional dan tarif transportasi berbasis online di wilayah Jakarta.
Yang ditunjuk untuk mulai sosialisasi mengenai ini taksi online memang diminta untuk mengatur.
Ini adalah sebenarnya kewenangan pemerintah pusat tarif itu.
Tapi pemerintah pusat melalui Menteri Perhubungan mendelegasikan kewenangan itu.
Kepada pemerintah provinsi masing-masing melalui gubernur dan hanya memberikan sebuah pedoman.
Misalnya tarif hanya ada batas minimum.
Dan batas maksimum. Nah.
Gubernurlah yang tahu persis di daerah masing-masing berapa rate yang pas.
Nah, ini tentunya akan juga ini mengenai ini akan pergub tetap ada.
Tapi akan dikonsultasikan dengan BPTJ.